Pemandangan berbeda terlihat di gerobak para pedagang gorengan.
Yang berjualan keliling di kawasan Ibu Kota Jakarta pada Minggu siang.
Jika biasanya gerobaknya dipenuhi gorengan tempe dan tahu,
Kini dua camilan itu nyaris tak terlihat.
Kondisi tersebut sudah berlangsung 3 hari terakhir.
Pasca aksi mogok produksi massal produsen tempe dan tahu sejabodetabek.
Para produsen tempe tahu mogok akibat melambungnya harga kacang kedelai impor.
Para pedagang gorengan pun kini hanya dapat menjual gorengan lain.
Aceng, salah satu pedagang gorengan mengaku omsetnya menurun drastis.
Sama dengan Aceng, Hari juga mengeluhkan omsetnya.
Yang tergerus. Ya, memang agak jadi tukang tempe itu dikurangi porsinya, biasanya tebel.
Para pedagang gorengan berharap pemerintah dapat menstabilkan harga kacang kedelai.
Agar mereka dapat kembali berjualan normal seperti biasa.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.